Dalam wawancara spesial kami, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyebut bahwa
Laporan majalah Tempo terkait bisnis tes PCR yang melibatkan perusahaan miliknya tidak memiliki bukti kuat dan tidak berimbang.
Kepada CNN Indonesia TV, pemimpin redaksi majalah Tempo, Setri Yasra, menegaskan bahwa laporan majalah Tempo terkait hal tersebut.
Sudah memenuhi kaidah-kaidah jurnalistik yang berlaku.
Selain itu, Setri menyatakan bahwa yang menjadi sorotan majalah Tempo adalah potensi konflik kepentingan yang ada di balik bisnis tes PCR.
Yang kita concernnya itu bukan soal keuntungan. Potensi konflik kepentingan. Bahwa
Bahwa kami di Tempo sangat percaya PCR itu adalah satu-satu cara untuk mengatasi upaya meredam penularan COVID-19.
Sangat percaya, kita tidak ada keraguan.
Dong pemerintah, jangan beri ruang potensi konflik kepentingan.
Kita juga berkirim surat kok, meminta waktu wawancara ke semua orang.
Berapa orang dapat wawancara menjawab dan tertulis dengan terang kok di dalam laporan tersebut.
Ke Pak Luhut itu mungkin sudah berulang kali kami mengajukan surat permohonan wawancara, permintaan wawancara.
Tapi ya sampai saat ini kita belum dapat.
Tapi ada jurubicaranya.
Dan di laporan itu muncul kok.